Pengunjung, pasien rawat jalan, serta petugas Rumah Sakit M. Jamil Padang.
Yang merasakan getaran gempa berhamburan lari keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Gempa cukup kuat dan berlangsung lama.
Hasil analisis data BMKG menunjukkan getaran gempa bumi memiliki kekuatan 6,3 magnitudo.
Epicenter gempa terletak pada koordinat 2,87 lintang selatan,
Bujur Timur, 109 km barat daya Tua Pejat, Sumatera Barat.
Gempa ini memiliki kedalaman 10 km.
Diinformasikan sejumlah warga yang berada di Kepulauan Mentawai.
Merasakan getaran gempa cukup kuat hingga menyelamatkan diri keluar rumah.
Belum ada laporan kerusakan akibat dari goncangan gempa.
Dapat kita laporkan dari BPBD Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Kondisi terakhir pasca gempa 6,3 skala Richter.
Yang berpusat di barat daya Tuapejat.
Dengan kedalaman 10 km.
Gempa terasa, ada yang kuat, dan masyarakat keluar rumah.
Sampai saat ini belum ada laporan dari masyarakat tentang kerusakan bangunan.
Ataupun korban akibat gempa ini.
Gempa yang terjadi pada Selasa pagi itu tidak berpotensi tsunami.
Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.
Gempa bumi dengan magnitudo 6,7.
Dilaporkan melanda wilayah Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Berdasarkan data dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG,
Gempa tepatnya berlokasi di 112 km barat daya.
Pulau Tua Pejat, Kepulauan Mentawai dengan kedalaman 10 km.
Gempa juga terasa di berbagai wilayah di luar Kepulauan Mentawai.
Di antaranya Kota Padang, Painan, Padang Panjang, hingga Bukit Tinggi.
Meski tidak berpotensi tsunami,
Pemerintah setempat meminta.

Sementara itu, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Mentawai
Menjelaskan hingga saat ini belum ada laporan terkait korban jiwa.
Hingga kerusakan bangunan akibat gempa.
Berdasarkan data dari lapangan, dari Satgas di lapangan maupun dari
Masyarakat, baik yang berada di Pulau Siberut, terutama yang berada di
Wilayah pantai barat, gempa terasa, ada yang kuat dan masyarakat keluar rumah.
Baik di Betaet maupun di PIP.
Kemudian di Pulau Sipora, Pulau Pejat terasa kuat dan masyarakat keluar rumah.
Demikian juga di Sipora Selatan di Desa Berulau.
Kemudian di Pagai Selatan, Sikakap, dan Pagai Utara.
Juga dirasakan oleh masyarakat, terasa kuat dan masyarakat keluar dari rumah.
Sampai saat ini belum ada laporan dari masyarakat tentang kerusakan bangunan.
Ataupun korban akibat gempa ini.
Dan kita terus memantau perkembangan keberadaan masyarakat.
Dan alhamdulillah masyarakat tidak ada yang mengungsi.
Demikian laporan sementara kami sampaikan.